Orang melakukan lindung nilai ini kan bisa rugi.
Orang itu takutnya kalau ini rugi kemudian.
Dianggap merugikan negara dan kemudian.
Mengatasi hal ini pada.
Sudah mengumpulkan semua pihak ya, ada.
Ada di sini ada KPK.
Instansi terkait, Kementerian Keuangan,
Ya, standar operating procedure di dalam melakukan.
SOP ini sekarang perusahaan.
Hedging ini adalah bisnis operasi yang
Untuk apa?
Memang harus ada fee yang harus dibayar.
Dan itu bahwa kalau ada kerugian dari situ.
Ya itu kerugian operasional gitu loh.
Tidak perlu harus diproses hukum.
Dengan kesepakatan itu maka diharapkan.
Ke depan nanti semakin banyak perusahaan.
Yang melakukan lindung nilai dan ini manfaatnya.
Bagi ekonomi juga besar, Mas. Karena dengan melakukan lindung nilai itu kita tahu kebutuhan.
Valas perusahaan itu berapa besar gitu loh. Dan itu bisa sehingga nanti pemenuhannya bisa kita
Jadwalkan, kita bantu gitu ya. Kalau nggak pakai lindung nilai, kita kan nggak tahu. Tahu-tahu ada perusahaan.
Masuk ambil apa butuh dolar sekian juta gitu ya. Ini kan mengguncang pasar nih, apalagi pasar kita kan.
Juga masih tipis gitu ya. Makanya lindung nilai ini kemudian menjadi penting.
Pak Endi, untuk menutup dialog kita, saya berikan Anda untuk kesempatan memberikan closing statement.
Ini kira-kira apa yang perlu kita ketahui sebetulnya dengan pengelolaan utang luar negeri kita?
Ya, jadi dari diskusi tadi Mas, saya ada beberapa poin barangkali di sini ya. Pertama bahwa
ULN itu utang luar negeri itu masih diperlukan, tetapi memang penggunaannya harus hati-hati ya.
Yang kedua, bahwa secara umum ULN masih dalam kondisi aman ya, masih jauh dari batas threshold.
Tetapi memang kita harus mencermati ya, terutama utang swasta, korporasi yang ada kecenderungan memang meningkat gitu ya.
Dan dalam hal ini saya ingin tegaskan di sini bahwa Bank Indonesia tentu tidak segan-segan untuk mengambil
kebijakan yang lebih ketat terhadap bank indonesia dan saya juga ingin mengatakan bahwa bank indonesia tidak harus
ULN apabila memang diperlukan dalam rangka menjaga stabilitas makroekonomi.
Saya kira itu, Mas, dengan 4 poin itu.
Baik Pak Edi, terima kasih telah bergabung bersama kami di Mandiri Report. Sukses selalu.
Dan pemirsa, sampai di sini kebersamaan kita dalam Money Report. Anda bisa mengakses informasi bisnis terkini di website kami di beritasatu.com.
Anda juga dapat mengirimkan informasi dan saran ke email kami di news@berita1.tv atau follow kami via Twitter, Facebook, dan YouTube.
Sesaat lagi rangkaian informasi aktual sepanjang hari.
Akan kami hadirkan dalam Jurnal Malam. Saya Kevin Egan mewakili rekan yang bertugas undur diri. Terima kasih, sampai jumpa.